Dalam rangka pengendalian pandemi COVID-19 di Indonesia.
Pemerintah tengah menggencarkan vaksinasi untuk mengejar target kekebalan kelompok atau herd immunity secepat mungkin.
Pemerintah melalui Kementerian Kesehatan melaporkan hingga tanggal 13 Maret tahun ini.
Hampir 4 juta orang telah divaksinasi COVID-19 untuk suntikan yang pertama.
Apakah masyarakat masih berpeluang tertular COVID-19 meskipun sudah disuntik vaksin?
Insight with Desi Anwar kali ini akan membahasnya.
Pemerintah menargetkan vaksinasi COVID-19 di tanah air rampung akhir tahun ini.
Program vaksinasi berjalan di tengah memburuknya kasus penularan COVID-19 di Indonesia.
sebelumnya durasi vaksinasi covid sembilan belas ditargetkan selesai dalam lima belas bulan atau pada maret dua ribu dua puluh dua

Untuk mengejar target tersebut, maka dalam satu hari, setidaknya vaksin yang disuntikan ke masyarakat mencapai 1 juta dosis per hari.
Namun sudah hampir satu bulan setengah, vaksin yang disuntikan per hari masih di bawah.

Untuk mengejar.
Angka 100 ribu dosis saja sulit.
Apalagi 1 juta.
Program vaksinasi COVID-19 sudah mulai.
Terlaksana di sejumlah negara dalam.
Satu bulan terakhir. Ketimpangan mulai.
Terlihat dalam hal kecepatan serta.
Kesehatan Dunia WHO memperingatkan.
Risiko perlombaan vaksin di antara negara-negara.
Kaya yang bisa merugikan.
Banyak negara miskin dan berkembang.
Jangan lengah, tetap jaga protokol.
Hingga saat ini program vaksinasi COVID-19.
Masih belum mencapai target.
Yang ditentukan Presiden Joko Widodo.
Karena tentu saja masih ada.
Keterbatasan stok vaksin COVID-19 nya.
Dan sebuah studi ilmiah.
Menunjukkan tidak ada pandemi.
Dan epidemi global.
Yang ternyata bisa berakhir dalam
Kurun waktu satu tahun, termasuk.
Karena pandemi selalu menuntut.
Perubahan perilaku masyarakat.
Juga. Nah, bagaimana kita bisa
Mengurangi laju penularan COVID-19.
Di studio bersama saya sudah hadir.
Dr. Siti Nadia Tarmizi sebagai jubir.
Vaksin COVID-19 dan juga Dr. Sony.
HB Harmadi, Ketua.
Bidang perubahan perilaku.
Terima kasih, Mbak Desi.
Selalu jaga jarak ya kita ya.
Satu tahun kita sudah.
Dalam pandemi COVID-19.
Ini pas satu tahun kita bulan Maret.
Masuk ke Indonesia pas bulan Maret.
Yang tahun lalu mungkin.
Sebelum kita mulai mengenai.
Vaksin dan lain sebagainya, Dokter Sony.
Karena kita sering berbicara ya mengenai.
Masalah ini. Apa?
Refleksi satu tahun ini.
Dari bagaimana kita.
Menanganinya dan juga.
Dalam satu tahun ini apa yang bisa.
Highlights atau yang masih.
Perlu diperhatikan? Silakan, dok.
Terima kasih Mbak Desi Anwar.
Jadi satu tahun ini kita banyak belajar ya.
Bukan hanya Indonesia tapi seluruh.
Dunia. Di awal.
Kita mengatasi pandemi ini.
Strategi yang kita gunakan.
Tentu darurat kesehatan masyarakat.
Serba darurat karena kita belum.
Mengenal persis bagaimana perilaku.
Penyakit ini. Lalu kemudian.
Dalam perjalanan kita semakin.
Paham, bayangkan Mbak Desi.
Dalam 34 hari.
Itu 34 provinsi di Indonesia.
Itu langsung terdampak.
Di 34 provinsi dalam 30.

Waktu 2 bulan di tahun 2020.
Itu dari Maret sampai.
Mei itu 400 kabupaten.
Kota punya kasus.
COVID-19. Jadi betul-betul menyebar.
Secara nasional. Iya, jadi.
Sangat cepat. Nah, kemudian.
Karena kondisi darurat tadi.
Maka kita betul-betul.
Tenaga kesehatannya, mempersiapkan.
Obatnya dan seterusnya. Lalu.
Kemudian dalam perjalanannya semakin baik.
Dan kita akhirnya.
Mencoba mendorong ketahanan.
Kesehatan masyarakat. Mendorong.
Masyarakat untuk berubah perilakunya.
Karena penanganan di hilir.
Itu tidak akan cukup.
Negara dengan sumber daya kesehatan.
Yang terbaik di dunia pun.
Tidak mungkin mengatasi.
Pasien dengan lonjakan yang luar biasa.
Bagaimana jangan sampai terjadi penularan.
Sehingga perubahan perilaku yang
Kita dorong dan itu menjadi strategi.
Utama dalam Satgas Penanganan COVID-19.
Perjalanan kami, pengetahuan.
Masyarakat ternyata cepat sekali.
Tentang 3M, ya, memakai masker,
Menjaga jarak dan menghindari kerumunan.
Otomatis ya sekarang ya?
Paling tidak hafal ya 3M itu apa.
Makanya kami berupaya jangan merubah.
Istilahnya lagi menjadi lima.
M, 6 M atau 7 M karena itu sudah.
Di masyarakat sudah sangat dipahami.
Pengetahuan tadi belum sepenuhnya.
Menjadi perilaku yang konsisten.
Dokter Nadia juga.
Bisa mengamati bahwa.
Kita melihat di bulan.
September lalu kepatuhan masyarakat.
Terhadap protokol kesehatan itu sangat tinggi.
Untuk kepatuhan memakai masker.
75% untuk kepatuhan menjaga jarak.
Ini seluruh Indonesia atau?
Hanya di beberapa tempat yang.
Di seluruh Indonesia secara nasional.
Kemudian di 34 provinsi secara nasional.
Tetapi secara nasional kita sudah sangat baik.
Kepatuhan memakai masker, pengetahuan masyarakat.
Memakai masker juga.
Yang masih buruk adalah atau masih kurang.
Adalah kepatuhan untuk menjaga jarak.
Kita dorong terus ya.
Dengan berbagai strategi.
Kampanye melalui media massa.
Kemudian juga turun di lapangan.
Melalui Duta Perubahan Perilaku.
Itu ternyata bisa mendorong.
Peningkatan kepatuhan masyarakat.
Bahkan di bulan Oktober itu.
Kita mencapai tingkat kepatuhan yang terus meningkat.
Sejak minggu kedua November turun.
Di Desember turun lagi ditambah dengan.
Dua libur panjang.
Bahkan kepatuhan memakai masker kita.
Lalu kita dorong lagi dengan.
Berbagai strategi di minggu ketiga.
Januari setelah PPKM.
Diberlakukan itu mulai.
Naik lagi kepatuhan masyarakat.
Memang di Januari itu masih.
Naiknya masih perlahan, tetapi.
Di Februari naiknya cukup drastis.
Sehingga dampaknya ke kasus.
Penurunan kasus. Jadi di Februari.
Maret itu kepatuhan masyarakat.
Memakai masker, menjaga jarak dan mencuci tangan.
Membaik. Iya, jadi istilahnya.
Kita semakin beradaptasi.
Dan kita harapkan walaupun tentu saja.
Kasus itu tetap meningkat.
Masih ada, tapi yang penting.
Harusnya dari minggu ke minggu jumlah.
Kasusnya juga lebih berkurang.
Dan angka kematiannya juga bisa berkurang.
Dr. Nadia, mungkin refleksi.
Khususnya mengenai vaksin ya.
Dr. Nadia ini sebagai jubir.
Vaksin khususnya untuk COVID-19.
Vaksin ini kan juga.
Ada istilahnya evolusi.
Dari yang kita sama sekali tidak.
Memahaminya, kemudian takut.
Keamanannya dan juga apakah.
Efektif atau tidak.
Sampai sekarang ini, bagaimana perjalanan?
Mencari vaksin dan.
Mendapatkan vaksin khususnya.
Di Indonesia ini, dok?
Mendapatkan vaksin ini juga suatu kerja.
Keras ya, Mbak Desi ya.
Secara perhitungan ini.
Sebenarnya ketersediaan vaksin.
Dengan kebutuhan itu ada gapnya.
Kita tahu sampai sekarang ini.
WHO sudah mengatakan ada sekitar 130.

Tahun 2021 ini.
Masih belum bisa mensecure.
Untuk kebutuhan vaksin di negaranya.
Jadi kita termasuk cukup.
Beruntung ya kita sudah memulai.
Di awal dan memastikan.
Jumlah dosis vaksin yang
Kita butuhkan itu bisa tersedia.
Walaupun memang di awal peta jalan ini.
Akan lebih dari 12 bulan ya, Mbak Desi ya.
Tapi kita akan terus bekerja keras.
Dan mendorong untuk bisa.
Semakin mendatangkan vaksin itu.
Sesuai dengan harapan kita.
Yaitu dalam kurun waktu 12 bulan.
Nah, tentunya untuk Indonesia.
yang menghargai vaksin ini
kita harus berharap untuk berhargai
karena kita tahu bahwa

Ini tantangan yang sangat besar.
Bagaimana kita mendapatkan vaksin ini.
Dari berbagai produsen vaksin.
Karena tidak ada satu produsen vaksin ya.
Yang sanggup untuk memenuhi kebutuhan ini.
Nah, tadi kalau Dokter Sony sampaikan.
Kita berbicara mengenai strategi perilaku ya.
Di vaksin itu juga ada.
Jadi sebelum kita melakukan vaksinasi.
Kita mengetahui dulu.
Apa sih pola yang ada di masyarakat.
Dan kita tahu di awal.
Masyarakat itu masih ada ya 35%.
Yang masih ragu terhadap vaksin ini.
Sampai sekarang ini?
Tapi pada range seperti itu.
Tapi ya optimisnya kan lebih banyak.
Orang yang sudah yakin.
Dengan pentingnya kita vaksinasi.
Kalau melihat optimisme sekarang sih.
Kita cukup melihat bahwa.
Bahwa kita bisa mencapai target vaksin.
Karena walaupun di sisi
Negatifnya protokol kesehatan.
Kadang-kadang sulit kita kendalikan.
Mendapatkan vaksin sehingga.
Bahkan begitu ada informasi.
Justru sekarang sangat antusias ya.
Baik, kita istirahat sebentar, Dr. Nadia.
Tapi Dokter Sony, perjalanan kita juga.
Masih panjang dalam.
Insight with Desi Anwar kali ini.
Jadi tetaplah bersama kami.
Kami akan segera kembali.
Tarmizi, jubir vaksin COVID-19, dan juga Dr. Sony Harmadi, Ketua Bidang Perubatan.
Perilaku Satgas Penanganan COVID-19.
Optimisme ya bahwa perubahan perilaku terhadap ya perubahan yang lebih positif ternyata sudah kelihatan.
Kesehatan. Ya, tentu saja ini karena kita juga semakin mengenal yang namanya COVID-19 dan sudah semakin istilahnya tidak panik lagi, tidak takut yang.
Untuk mencegah penularan itu ya. Salah satu yang.
Sekarang dilakukan dan diharapkan.
Akan menjadi jawaban bagaimana.
Kita menangani COVID-19.
Indonesia sudah memulai.
Sejak bulan Januari ya sampai sekarang ini.
Setiap hari ada sekitar 100 ribu.
Orang yang divaksinasi sesuai dengan prioritas mulai dari.
Dan lain sebagainya.
Dok, mungkin bisa kita refleksi juga.
Kekhawatiran itu terjadi.
Masih apakah karena kekurangan informasi?
Atau bagaimana, apa yang bisa diperbaiki.
Dari masyarakat kita.
Sementara untuk mendapatkan.
Herd immunity ini, kekebalan bersama ini.
Harus ya minimal 3/4.
Dari populasi itu.
Ya, Mbak Desi, jadi tantangan pertama adalah.
Memang masih ada yang.
Tidak yakin dengan vaksin itu karena.
Tidak percayakan COVID-19.
Tidak percayaan ini juga menjadi tugas kami.
Upaya perubahan perilaku, kami sudah.
Membuat berbagai materi sosialisasi.
Memberikan pemahaman ke masyarakat.
Tentang bahaya COVID-19.
Bagaimana penyakit ini.
Bisa berbahaya pada.
Lansia dan juga pemilik komorbid.
Di dalam sosialisasi itu jelas.
Supaya mereka tahu dan juga kami.
Mengajak para penyintas untuk.
Melakukan testimoni sehingga mereka.
Bisa berbagi cerita. Ini berhasil?
Dan berpengaruh kan?
Dan juga di dalam PPKM Mikro ini, Mbak Desi.
Jadi gini, masyarakat ini kan.
Menyampaikan adalah peer groupnya.
Di dalam PPKM Mikro ini ada upaya.
Dari, oleh, dan untuk masyarakat.
Sehingga yang menjelaskan sendiri.
Adalah komunitas itu.
Menyampaikan kepada komunitasnya.
Memberi pengertian tentang bahaya COVID-19.
Lalu kemudian bagaimana?
Upaya pencegahannya dan seterusnya.
Nah, dengan strategi seperti ini.
Mengajak para tokoh adat.
Dan tokoh agama serta tokoh masyarakat.
Itu ternyata bisa memberi.
Pemahaman yang lebih baik kepada masyarakat.
Jauh lebih baik misalnya ketimbang.
Kalau ilmuwan atau.
Orang yang expert atau pakar.
Dan lain sebagainya. Karena ini kan COVID.
Ini kan kita sangat bergantung ya.
Kepada orang-orang di ilmiah.
Orang orang ilmuwan atau di dunia ilmiah.
Untuk memahaminya kan.
Didasarkan pada basis ilmu.
Tetapi bagaimana berkomunikasi.
Kan ada kearifan lokalnya.
Nah, itu yang kita ambil. Jadi.
Bahwa penyakit ini punya.
Risiko yang besar terutama bagi.
Komorbid dan lansia itu kan jelas.
Kajian ilmiah. Tetapi kemudian bagaimana
Menyampaikannya dengan bahasa yang mudah.
Dimengerti oleh masyarakat.
Dengan caranya masyarakat.
Tentu itu sangat tergantung pada.
Kearifan lokal masing-masing.
Dan dengan strategi ini kamu juga sudah.
Menerjemahkan dalam 103 bahasa.
Daerah loh buku pedoman perubahan perilaku ini.
Sehingga dengan bahasa yang
Mereka lebih kenal, mereka.
Menjadi lebih tertarik untuk.
Memahami lebih lanjut.
Apalagi ya COVID-19 ini.
Bahkan nanti kita akan bicara ada varian.
Barunya mungkin lebih ganas lagi.
Dan kita juga berpacu ya.
Dengan waktu untuk memvaksinasi.
Dan bukan saja di Indonesia tapi
Di dunia. Selama ini tadi disebutkan.
Kita memerlukan 420 juta ya.
Juta saja kita belum memiliki ya.
Vaksinnya ada di Indonesia. Coba mungkin.
Dr. Nadia bisa jelaskan.
Apa tadi yang.
Masih menjadi tantangan.
Dan kira-kira schedule schedule-nya.
Kapan-kapan saja kita akan mendapatkan.
Vaksin yang diperlukan.
Jadi sesuai dengan peta jalan kita ya.
Saat ini sebenarnya vaksin yang
Sudah kita terima dari.
Ditambah dengan AstraZeneca.
Yang ini juga ada sedikit masalah sekarang.
1,1 juta ya.
Nah, kita tahu.
Yang 3 juta ini sudah habis, sudah kita.
Dalam bentuk setengah jadi.
Yang 35 juta ini.
Yang nanti kalau diolah akan menjadi.
Itu 12 jutanya sudah kita distribusikan.
Untuk tahap kedua ini. Tapi dengan.
Angka ini kita masih.
Sebenarnya di bulan Maret ini menunggu kembali.
Vaksin yang akan dikirimkan.
Dari Sinovac dan juga dari
COVAX Facility yang AstraZeneca.
Dan memang kita ketahui bahwa.
Sebagian besar vaksin.
Untuk kita berikan kepada 100.

Itu akan tiba di bulan.
Iya, karena pemerintah kan punya target.
Akhir tahun ini harus 181 juta.
Sementara kita memasuki.
Bulan Maret angka terakhir.
Mungkin hanya baru sekitar 5 juta.
Ya yang berhasil.
Divaksinasi. Dokter Nadia.
Apa ini kekhawatiran, apakah kita bisa
Mencapai target berarti harus ada.
Peningkatan dari jumlah.
Orang yang divaksinasi.
Berarti beban untuk
Melakukan vaksinasi ini akan.
Terutama terjadi pada
Semester kedua ya, karena pada saat itu.
Jumlah vaksin juga.
Mencukupi, kemudian jumlah sasaran.
Cukup besar dan terutama nanti bagaimana.
Bisa sampai ke sasaran.
yang terujung ujung karena satu ratus delapan puluh satu
Adalah seluruh warga negara Indonesia kan.
Artinya bukan hanya.
Di perkotaan, tapi di pedesaan yang.
Tadi disampaikan juga oleh Dr. Sony.
Bahwa kita bagaimana memastikan.
Vaksinasi ini bisa sampai ke mereka.
Jadi ini tantangan yang.
Tentunya harus kita.
Hadapi dan kita antisipasi.
Supaya kita betul-betul pada
Semester kedua sesuai dengan jumlah.
Target vaksinasi itu bisa kita capai.
Istilahnya kalau bulan Juli.
Idealnya kan sudah 90 juta orang.
Yang divaksin. Kalau kita
Targetnya 180 pada akhir tahun.
Nah, ini 38 juta.
Yang ada di kantong, tapi kan sekarang.
Masih harus diolah dulu kan, oleh sebab itu.
Belum bisa ditingkatkan jumlah orang.
Yang divaksinasi. Ini sudah ada mappingnya.
Siapa siapa kan yang.
Gelombang pertama sudah lewat.
Yang itu garda terdepan.
Dan kemudian ada lansia.
Dan juga pekerja publik mungkin bisa ceritakan.
Kapan-kapan dan daerah mana?
Yang bisa mendapatkan?
Ya, pada saat ini kan kita.
Sejak minggu kedua.
Februari itu kita sudah memulai.
Pemberian vaksinasi kepada tahap.
Kedua, yaitu usia di atas 60 tahun.
Dan pemberi pelayanan publik.
Nah, untuk usia.
Di atas 60 tahun ini kita.
Mulai dulu dengan.
Seluruh penduduk usia di atas
Tahun yang berada di ibu kota.
Provinsi dan di DKI Jakarta.
Karena kita tahu dari data.
Yang kita miliki daerah ini.
Kan memang memiliki kasus tertinggi.
Zona merah karena paling padat.
Dan memang terkonsentrasi sebagian besar.
Penduduk di sana dan ini.
Merupakan pendekatan yang kita utamakan.
Selain tentunya usia lanjut memang sangat beresiko.
Ya, Mbak Desi ya. Nah, yang kedua adalah
Pemberi pelayanan publik. Pemberi pelayanan publik ini.
Kita ketahui mulai dari ASN.
Tenaga pendidik dan guru.
Kemudian ada pekerja.
Ada pekerja transportasi publik ya.
Kemudian juga ada.
Aparat penegak hukum ya.
TNI dan Polri.
Juga ada pekerja BUMN.
BUMD ya. Selain juga.
Teman-teman media ya, yang pada kesempatan.
Dapat jatah ini. Ya, di awal ya.
Jadi dengan harapan.
Tentunya sebagian pekerja publik.
Ini sudah kita selesaikan.
Sebanyak kurang lebih 16,9 juta.
Dan lansia itu
Sampai dengan setidaknya di
April sudah mendapatkan dosis pertama.
Iya, baik, kita istirahat sebentar.
Dok, dan juga.
Dr. Sony. Tetaplah bersama Insight with.
Desi Anwar, kami akan segera kembali.
Insight with Desi Anwar kita saat ini.
Bersama dua narasumber.
Jubir vaksin COVID-19 dan juga ada.
Dr. Sony Harmadi, Ketua Bidang Perubahan.
Perilaku Satgas Penanganan.
Satu tahun ya kita.
Hidup bersama COVID-19.
Sekarang sudah mulai program vaksinasi.
Tahun 2021 ini.

Ada sekitar 180 juta.
Yang diharapkan sudah divaksin.
Saat ini masih sekitar 5 juta. Masih.
Jadi masih cukup panjang perjalanan.
Kita ada masih banyak tantangan.
Apalagi dengan persediaan.
Dan stok dan lain sebagainya. Tapi ini.
Ada hal yang penting, Dokter Sony ya.
Dengan adanya vaksin dan kemudian.
Sudah mendapatkan vaksin.
Dua kali divaksin.
Bukan berarti bahwa kita bisa.
Wah, saya sudah divaksin, jadi.
Tidak terlalu khawatir akan.
Ketularan dan lain sebagainya. Mungkin.
Ini yang harus.
Dan diedukasi bahwa.
Vaksin ini merupakan hanya salah satu.
Dari alat untuk mencegah.
Atau mengurangi penularan.
COVID-19, bukankah demikian?
Ya, tepat sekali Mbak Desi.
Karena tidak ada.
Satupun intervensi tunggal.
Yang mampu mengatasi pandemi ini.
Saja tidak mampu.
T saja tidak mampu.
Ketiga kombinasi ini.
M 3 T dan vaksinasi.
Terbaik untuk mengakhiri.
Pandemi. Nah, kemudian.
Kami sendiri melakukan.
Beberapa adaptasi ya.
Karena di buku pedoman perubahan.
Perilaku sebelumnya, kami menjelaskan.
Tentang perubahan perilaku dengan 3M.
Tetapi begitu kedatangan.
Berpikir bahwa mereka yang telah divaksin.
Mereka menjadi aman dan.
Tidak tertular. Padahal tidak.
Seperti itu. Yang pertama karena.
Kan butuh waktu.
Untuk membentuk kekebalan di dalam.
Tubuh setiap orang.
Yang kedua kan ada efikasinya.
Vaksin apa pun di dunia.
Nah, kemudian yang ketiga.
Bahwa dia bisa menjadi.
Karena dia udah divaksin, dia punya imunitas.
Lalu dia bisa menularkan pada.
Orang lain tanpa dia sadar karena.
Menjadi orang tanpa gejala.
Supaya dia tidak menjadi carrier.
Lalu kemudian malah menyebarkan tadi.
Jelas semua orang yang sudah divaksin.
Selama herd immunity itu belum.
Untuk melakukan 3M.
Memakai masker, menjaga jarak dan.
Menghindari kerumunan serta mencuci tangan pakai sabun.
Itu harus tetap dilaksanakan.
Oleh karenanya kami terus.
Mensosialisasikan. Sekarang kami ada
Duta Perubahan Perilaku seluruh Indonesia.
Dari latar belakang.
Mana saja mereka? Macam-macam, dari mulai.
Penyandang disabilitas sampai.
Jenderal polisi bintang 2 gitu ya.
Jadi kami punya.
Pramuka, terus kemudian.
Kelompok kelompok masyarakat, tokoh tokoh.
Agama dan Ini sukarelawan semua.
Iya, sukarelawan. Dan mereka dilengkapi.
Tentu saja dengan pengetahuan. Karena kami.
Latih dulu mereka. Nah, sekarang.
Mereka kami berikan pengetahuan tentang.
Vaksinasi, juga tentang 3.
T. Sehingga mereka bisa.
Memperkuat posko desa.
Dan juga membantu mensosialisasikan.
Pandemi belum berakhir.
Selama herd immunity itu belum.
Tercipta walaupun sudah.
Divaksin, orang tetap harus patuh 3M.
Nah, dok, ini mengenai tadi.
Seperti kita ketahui yang kita miliki sekarang.
Ini ada yang Sinovac yang dari.
China kemudian sudah.
Masuk ya AstraZeneca.
Ada sekitar 1,1 juta.
Tapi ternyata di beberapa negara.
Sedang direview lagi.
Di stop dulu walaupun WHO mengatakan.
Ini cukup aman, tapi karena ada.
Beberapa hal ada beberapa negara.
Juga menghentikan. Mungkin sedikit edukasi.
Yang kita datangkan.
Sambil kita menunggu vaksin.
Yang kita buat sendiri, yaitu vaksin.
Merah Putih? Ya. Jadi.
Di masa pandemi ya.
Tentunya tadi Dr. Sony sudah sampaikan.
M, 3T dan vaksinasi ini merupakan.
Alat untuk kita.
Bisa mengakhiri pandemi.
Dan WHO sendiri sudah menyatakan.
Sebenarnya suatu vaksin yang baik.
Jadi kalau kita lihat.
Untuk Sinovac sendiri efikasinya.
Badan POM sudah mengeluarkan efikasinya.
Vaksin ini sudah sesuai dengan kriteria.
WHO. Walaupun kita tahu.
Menunda ya, menunda sementara untuk.
Melanjutkan pemberian vaksinasi ini.
Dikarenakan ada laporan.
Terkait adanya kasus penggumpalan darah.
Nah, kami ingin.
Menyampaikan kepada masyarakat sebenarnya.
Kita tahu bahwa vaksin AstraZeneca.
Diberikan rekomendasi oleh WHO.
Melalui penerbitan emergency use.
Sudah dikaji juga soal keamanannya.
Bahkan sebenarnya sudah 7.
Juta orang di dunia ini yang
Mendapatkan suntikan vaksin.
Kasus penggumpalan darah itu sebenarnya.
Dan tanggal 11 kemarin itu.
Badan POM Inggris dan Badan POM Eropa.
Bersama WHO juga.
Sudah melakukan kajian secara singkat.
Dan mereka melihat bahwa.
Tidak ada hubungannya antara terjadinya.
Penggumpalan darah dengan.
Pemberian vaksinasi AstraZeneca.
Jadi WHO kemudian menghimbau.
Negara-negara untuk tetap meneruskan.
Proses vaksinasi ini. Dan hari ini.
Ada dua negara ya yang kembali.
Memberikan vaksinasi termasuk Thailand.
Tapi pada intinya kan.
Semua vaksin ini kan dalam.
Emergency use karena kita masih belum.
Tahu ya efek jangka panjangnya.
Atau seberapa efektifnya.
Apalagi dengan adanya nanti.
Varian varian baru dan lain sebagainya.
Tapi vaksin vaksin yang kita datangkan.
Ini Dr. Nadia.
Ini kan jumlahnya.
Kalau bisa kita bulan Juli.
Orang ini nanti rata-rata datang.
Dari mana saja dan apakah
Kita bisa memenuhi angka itu kalau kita
Sekarang hanya punya 38 juta.
Iya, kalau sesuai.
Order yang sudah kita.
Pastikan ya. Jadi memang.
Sudah ada setidaknya.
Lima kandidat nih ya, Sinovac sendiri.
Yang kemudian membuat jadi.
Namanya berbeda, bukan vaksin CoronaVac, tapi
Yang kita sudah ketahui.
Nah, AstraZeneca dan nanti kemungkinan.
Pfizer ini akan datang melalui dua mekanisme.
Jadi langsung dari.
Pembelian negara kepada.
Sendiri, dan satu lagi kita mendapat dukungan.
Melalui COVAX Facility tadi. Nah, yang
Terakhir adalah vaksin Novavax.
Vaksin ini yang akan tentunya menjadi
Untuk kebutuhan kita.
Nah, kita juga mendengar ya Mbak Desi ya.
Vaksin merah putih nih. Kita harapkan.
Segera di triwulan ketiga.
Vaksin merah putih ini sudah.
Menyelesaikan uji klinis tahap 3 mungkin.
Sehingga sudah bisa menjadi salah satu.
Vaksin yang bisa kita gunakan untuk memenuhi ini.
Kita sudah cukup 426 juta.
Kalau tidak salah vaksin merah putih kita kan.
Baru bisa untuk.
Masif itu awal tahun.
Depan ya, 2022. Kita istirahat.
Sebentar, Dr. Sony dan juga Dr. Nadia.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Bersama Insight with Desi Anwar, topik kita kali ini.
Mengenai update COVID-19.
Dan juga vaksinasi.
Di Indonesia. Ada dua narasumber saya.
Jubir vaksin COVID-19 dan juga.
Dari BNPB, Dr. Sony.
HB Harmadi sebagai Ketua Bidang.
Perubahan perilaku Satgas Penanganan.
Nah, ini sebenarnya kan kunci.
Manusia dan juga.
Kita istilahnya selama ini.
Ya tidak mungkin dong kita.
Tidak bergerak ya karena.
Bukan saja kesehatan.
Terdampak dan ini sudah menjadi.
Kenyataan di Indonesia.
Di mana mana juga krisis.
Ekonomi yang merupakan.
Dampak dari COVID-19 ini sangat terasa.
Nah, sebentar lagi juga kita.
Mau masuk bulan puasa.
Dr. Sony, kemudian ada.
Tentu saja keinginan untuk mudik.
Dan Lebaran bersama keluarga.
Kita lihat ini kan bisa menjadi.
Atau sikap yang berubah.
Dan menyesuaikan ini bagaimana?
Itu bukan karena setahun pandemi baru.
Setahun dievaluasi, tapi setiap minggu kami.
Melakukan evaluasi. Setiap minggu? Ya.
Yang pertama kita melihat bahwa.
Kasus aktifnya turun ya.
Puncak kasus aktif itu.
Pada 5 Februari lalu
Sekarang kasus aktifnya 100.
Jadi turun sekitar 40.
Dalam waktu 33 hari.
Nah, ini kan menunjukkan.
Tanda yang baik. Positivity rate kita.
Atau mungkin ini berkaitan dengan ya.
Libur panjang dan kesempatan.
Berkerumun berkurang dan lain sebagainya.
Dan masyarakat kemarin.
Di libur-libur panjang kemarin ini setelah yang.
Sudah mulai mencoba.
Untuk menahan diri.
Untuk tidak berlibur.
Nah, cuma memang nanti kita amati lagi.
Kita evaluasi lagi bagaimana.
Indikator-indikator tadi. Kalau
Seandainya masih terlalu
Terlalu riskan kita tidak mengendalikan.
Mobilitas karena yang membawa virus ini.
Kan bukan hewan tapi manusia.
Pergerakan manusia itu penting sekali untuk.
Dikendalikan. Kalau melihat.
Mencermati data yang
Ada menunjukkan bahwa kita masih.
Perlu upaya pengendalian yang lebih ketat.
Tentu akan ada upaya pembatasan.
Tetapi kalau kondisinya.
Terus membaik, menunjukkan bahwa.
Masyarakat walaupun melakukan aktivitas.
Tetap patuh protokol kesehatan.
Tentu kita bisa.
Melonggarkan. Tetapi kalau melihat kemarin.
Libur-libur panjang ya.
Dr. Nadia, ternyata.
Di libur panjang itu selalu diikuti.
Oleh penurunan kepatuhan protokol.
Kesehatan. Dan 2 minggu.
Kemudian kita akhirnya mengalami.
Yang luar biasa dan kita tidak ingin.
Mengulang kesalahan yang sama.
Belajar dari kasus-kasus.
Jadi mungkin nanti ada saran untuk tidak.
Mudik atau tidak berkerumun.
Ya, betul. Atau tidak. Nanti akan ada.
Evaluasi terhadap itu. Lagi.
Tapi kita masih melihat bagaimana.
Perkembangan kasus dalam satu bulan ke depan.
Karena mungkin orang merasa.
Oh, kan sudah divaksin.
Jadi yang sudah divaksin boleh terbang.
Atau boleh bertemu dengan orang.
Yang sudah divaksin lagi ini bagaimana?
Ini kan harus ada semacam.
Kebijakan juga nih.
Kami mengembangkan juga tagline.
Bersama teman-teman gerakan pakai masker ya.
Tetap harus 3M.
Jadi intinya tidak ada.
Pengecualian. Selama kita masih
Berada dalam masa pandemi.
Maka semua harus terus.
Berpartisipasi untuk patuh 3M.
Jadi kami juga sudah.
Panduan kami untuk di level.
Komunitas dengan bahasa yang sangat sederhana.
Dengan ilustrasi grafis yang menarik.
Bagaimana mereka bersikap.
Mengambil keputusan-keputusan di level.
Komunitas mereka dengan mengamati. Jadi mereka
Tahu wilayah saya ini.
Zona merah, orange,
Kuning atau hijau itu.
Mereka sudah mengamati dengan indikatornya.
Dan dengan menggunakan.
Duta COVID-19 itu yang berjumlah 80.
Disebar di seluruh Indonesia. Dokter Nadia.
Ini kalau mungkin.
Ya sebulan 2 bulan kan.
Kita masih menunggu.
Vaksin lah istilahnya nanti.
Kalau sudah siap.
Jumlah orang yang divaksin juga akan.
Semakin banyak dari hari ke hari.
Sekarang mungkin sekitar 100 ribu.
Nanti bisa meningkat ke 300 ribu, idealnya.
Juta per hari kalau kita mau memenuhi.
Kendalanya? Kalau misalnya.
Vaksinnya ada, apakah tenaga
Medisnya cukup, tempat tempatnya cukup.
Bagaimana nanti ini semua.
Dipetakan kalau kita.
Memvaksinasi 1 juta orang per hari.
Jadi kalau situasi.
Sekarang ya sebenarnya.
Kemampuan penyuntikan dosis per hari.
Itu sudah 200 ribu sampai 300 ribu, Mbak Desi.
Tapi ini memang.
Tidak merata untuk seluruh daerah.
Tapi secara nasional kita sudah.
Mencapai pada angka itu.
Pembelajaran yang kami dapatkan.
Bahwa artinya yang harus.
Kita siapkan terutama menuju nanti.
Semester kedua dengan 140 juta.
Sasaran yang artinya.
Lipat dari saat ini. Yang pertama.
Harus kita lakukan adalah menambah tenaga.
Baru ada 81 ribu vaksinator.
Yang sudah siap.
Dan sudah kita latih dan saat ini juga sudah.
Mulai memberikan pelayanan.
Perlunya berapa untuk 150 juta ini?
Jadi kemungkinan ini baru.
Bisa meningkatkan kemampuan penyuntikan.
Artinya kalau kita.
Secara perhitungan saja.
Kemungkinan kita akan membutuhkan kurang lebih
Artinya ini kita berbicara.
Lagi tidak bisa hanya oleh fasilitas.
Pelayanan kesehatan pemerintah. Jadi harus.
Dengan fasilitas pelayanan swasta.
Bahkan juga organisasi.
Profesi, rumah sakit swasta.
Ini harus dilibatkan. Tapi kan harus dilatih.
Juga berarti tidak semua. Betul, ya. Jadi itu
Orang kan bisa memvaksinasi ya.
Kecuali kalau sudah memiliki.
Inilah sertifikat untuk melakukannya.
Ya, jadi memang kita sambil.
Saat ini kita terus.
Termasuk juga kita bekerja.
Sama ya, artinya seperti yang kita lakukan.
Dengan Gojek ataupun dengan.
Menargetkan dua pekerja.
Pemberi pelayanan publik dan.
Sekaligus lansia ya dengan.
Tentunya memadukan bagaimana.
Kemudian kita memberikan pelayanan.
Vaksinasi khususnya kepada.
Pengemudi ojek online.
Sekaligus kepada lansia di sekitar dia.
Untuk membantu dan memudahkan lansia.
Itu mendatangi fasilitas pelayanan.
Jadi mau tidak mau pemerintah harus bekerja.
Sama dengan publik dan dengan swasta.
Juga. Dan Dokter Nadia kan sekarang kan.
Akan ada istilahnya vaksin.
Mandiri ya atau gotong royong.
Mungkin bisa cerita sedikit mekanismenya.
Yang ingin dicapai dengan
Diadakannya vaksinasi mandiri ini?
Jadi Mbak Desi, vaksinasi.
Gotong royong ini sebenarnya salah satu.
Strategi juga untuk kita mempercepat ya.
Untuk lebih banyak orang yang divaksin.
Dengan waktu yang bersamaan ya.
Jadi kita tahu bahwa.
Ditujukan kepada badan usaha atau.
Badan hukum. Jadi artinya perusahaan.
Ya, korporasi ya, Mbak Desi.
Jadi tidak untuk.
Perseorangan atau individual. Nah, harapannya.
Perusahaan dan badan usaha.
Ini yang nanti akan menyediakan.
Vaksin dan memberikan vaksin.
Ini kepada karyawan dan karyawati.
Beserta keluarganya, dan ini.
Tidak boleh dibebankan kepada karyawan.
Atau karyawatinya. Jadi karyawan kata
Karyawati masih mendapatkannya secara
Gratis, yang membiayainya adalah.
Badan usaha itu sendiri. Betul.
Artinya perusahaan itu sendiri ya. Betul, ya.
Jadi tidak ada nih.
Individu yang kemudian melalui mekanisme.
Vaksinasi gotong royong membeli sendiri.
Itu tidak ada. Ada persyaratannya bagi
Perusahaan yang ingin.
Terlibat misalnya apakah
Ada minimum jumlah karyawan?
Atau harus mendapatkan.
Jadi mekanismenya untuk.
Ikut ini bagaimana? Ya, pada.
Prinsipnya kita sangat terbuka ya.
Silahkan kemudian perusahaan.
Kemampuan mereka sendiri ya.
Karena bukan hanya vaksin nanti yang akan jadi beban.
Tapi pelayanan pemberian vaksin.
Itu juga akan ditanggung oleh.
Perusahaan tersebut. Karena kita
Sudah katakan bahwa nanti.
Untuk pemberian vaksinasi gotong royong.
Itu harus dilakukan dengan bekerja sama.
Dengan fasilitas kesehatan masyarakat.
Atau swasta. Jadi tidak boleh.
Di fasilitas pelayanan kesehatan pemerintah.
Nah, tentunya pasti mungkin.
Ada biaya-biaya yang mungkin.
Timbul sebagai pemberian vaksin.
Ini. Nah, tidak ada syarat.
Minimum untuk sebuah perusahaan, bahkan.
UMKM pun silahkan.
Tapi mendapatkan vaksinnya.
Masih harus lewat satu pintu tentu saja.
Iya, betul. Itu untuk mencegah.
Daripada penyimpangan-penyimpangan ya.
Jadi mekanisme tentunya bisa.
Mendaftar lewat Kadin dan Kadin sudah mengatakan.
Juga tidak harus jadi anggota Kadin.
Untuk bisa mendapat atau mendaftar.
Atau bisa langsung ke Bio Farma.
Tapi yang penting mendaftar dan. Betul.
Baik, kita istirahat sebentar.
Dr. Sony dan juga Dr. Nadia tetaplah.
Bersama kami Insight with Desi Anwar.
Akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with.
Ada dua narasumber bersama saya di.
Jubir vaksin COVID-19 dan juga.
Ketua Bidang Perubahan Perilaku.
Yang sangat disibukan.
Ya, sejak satu tahun terakhir ini.
Satu tahun melewati COVID-19.
Dan angka kasus juga semakin.
Meningkat, tapi mudah mudahan.
Dalam 1 atau 2.
Tahun ke depan kita bisa mengatasinya kalau.
3 per 4 dari populasi manusia.
Yang ada di bumi ini.
Saya dengar Indonesia lumayan ya.
Masih tertinggal tentu saja, tapi paling tidak.
Kita sudah memulai vaksinasi itu.
Tapi sekarang tantangan baru lagi.
Mungkin Dokter Sony juga cara.
Mengenai varian baru.
B117. Nah, ini.
Keluar dari satu.
Masuk ke api ini kita masalah.
Jadi gini, Mbak Desi.
Begitu keluar kabar tentang.
Sebetulnya buku revisi.
Pedoman perubahan perilaku kami sudah siap.
Meluncur, tapi karena keluar.
Tentang ini, akhirnya kami tambahkan.
Lagi kami memanggil ahli karena ini.
Kan sebetulnya yang ahli itu ahli-ahli.
Nah, ternyata mutasi virus.
Itu hal yang biasa. Semua.
Virus terbiasa melakukan mutasi.
Cuma kabar gembiranya.
Dia itu termasuk virus.
RNA yang cenderung lebih lambat.
Bermutasi dibanding virus.
RNA lainnya. Ini menurut para
Ahlinya ya, karena saya bukan ahlinya ya.
Dokter Nadia. Tapi lebih.
Lambat dan tidak perlu khawatir.
Karena dengan mutasi.
Yang lebih lambat tadi sebetulnya.
Kan seperti SARS-CoV-2 ini.
Yang menginfeksi atau menjadi.
Penyebab COVID-19 itu.
COVID-19 itu kan terdiri.
Dari kalau nggak salah seperti 30 ribu.
Huruf gitu ya. Nah, ini kan yang berubah.
Beberapa huruf di antaranya. Jadi.
Masih Kalau ini B117.
Tapi Dokter Sony, saya waktu itu.
Berbicara dengan Dr.
Hera dari lembaga.
Karena lebih cepat ininya.
Dan juga menempelnya.
Katanya juga lebih erat sehingga bisa.
Menimbulkan simptom atau.
Gejala yang lebih.
Parah lagi. Ini bagaimana?
Ini kan harus masyarakat.
Kan harus dikomunikasikan ini.
Supaya tidak tambah panik atau.
Ini juga sudah kami komunikasikan dengan.
Para ahlinya, karena kami bukan ahlinya.
Menurut mereka lebih menular iya.
Ya, karena dia.
Lebih pas klik dengan.
Reseptornya, saya juga nggak ngerti ya.
Tapi intinya lebih menular ya. Cuma.
Menyebabkan keparahan yang.
Lebih tinggi belum tahu.
Dan belum ada.
Laporan khusus atau penelitian khusus.
Tapi kalau belajar dari kasus B117.
Yang terjadi di
Kerawang itu ternyata yang satu.
Otg dan yang satu sembuh.
Jadi belum ada.
fakta yang menunjukkan bahwa b satu ratus tujuh belas
B117 itu lebih ganas.
Daripada jenis atau varian.
Yang lainnya. Jadi kita juga.
Tidak usah berspekulasi. Ternyata.
Nah, ini dia yang.
Nanti harus kita tanyakan. Tapi pada intinya.
Namanya virus pasti akan.
Bermutasi dan akan ada.
Dan masyarakat juga tidak perlu.
Terlalu cemas atau khawatir ya.
Cuman ini kan harus.
Diantisipasi sekarang saja dengan.
Adanya COVID-19 ini kan banyak.
Sekali ya kita sempat ya.
Informasi yang membuat panik atau.
Simpang siur membingungkan dan lain sebagainya.
Bu Nadia sendiri mengenai.
B117 ini karena katanya datangnya dari.
Inggris dan sudah.
Menimbulkan istilahnya jumlah.
Kasus di Inggris itu.
Melonjak akibat varian ini?
Jadi kalau kita bicara mengenai
Mutasi sebuah virus ya.
Mbak Desi, setidaknya ada empat.
Hal yang harus kita lihat. Yang.
Pertama adalah apakah.
Alat diagnostik kita yang saat ini.
Masih mampu mendeteksi kasus COVID-19.
Karena kan tadi Dr. Sony sampaikan.
Dari 30 ribu ya dok ya, hanya beberapa.
Dari protein-protein itu yang mengalami.
Perubahan. Jadi pertama masih mampu.
Nggak alat tes baik itu PCR maupun
Yang kedua adalah tadi bagaimana.
Penularan yang terjadi ya.
Apakah dia makin cepat membuat
Orang menjadi tertular, menjadi
Banyak yang sakit pada saat yang.
Bersamaan. Yang ketiga adalah ringan.
parahnya ya bisa saja mutasi itu

Menjadikan gejala menjadi lebih ringan.
Karena tidak selalu kita tahu juga.
Para ahli mengatakan tidak selalu.
Mutasi itu membuat ke arah keburukan.
Ada juga membuat kemudian akhirnya.
Lebih beradaptasi dan akhirnya.
Membuat gejala yang lebih ringan di ketiga.
Nah, yang keempat adalah
Efektivitas terhadap vaksin ya. Karena kita
Tahu empat hal ini yang tentunya.
Perlu kita waspadai.
Kalau kita menghadapi mutasi virus ini.
Nah, tadi seperti disampaikan.
Bahwa alat diagnostik.
Sampai saat ini masih mampu.
Mendeteksi adanya mutasi-mutasi.
Kasus infeksius yang.
Tadi Dr. Sony sampaikan bagaimana kemudian.
T, kemudian itu bisa.
Dari populasi yang sehat.
Ini masih bisa kita lakukan dengan.
Alat yang ada sekarang. Bicara tentang.
Memang data di Inggris di
Akhir Desember mengatakan terjadi.
Percepatan penularan ya, Dokter Sony ya.
Tapi kita lihat yang di Indonesia dengan
Kasus setelah kita cek ulang.
Lagi tidak ada.
Peningkatan kasus yang signifikan terhadap.
Orang-orang yang pernah kontak dengan
Tapi 6 kasus ini karena kasus terakhir.
Tapi apakah sekarang perlu.
Testing dan tracing dan juga.
Menyelidiki ternyata siapa tahu.
Lebih dari enam kasus yang ada.
Di Indonesia? Ya, jadi.
Terhadap 7 kasus.
Kasus, mohon maaf, terakhir tambahan satu.
Lagi itu sudah kita lakukan.
Pengecekan ulang ya untuk memastikan.
Walaupun kontak tracing kita sudah.
Lakukan dengan sistem ini.
Nah, selain itu surveillance.
Untuk genetik tetap kita lakukan karena.
Ini kan bagian untuk melihat apakah.
Terjadi perubahan-perubahan tadi. Nah,
Terkait vaksin sendiri sudah disampaikan.
Vaksin apa pun juga, merek.
Apa pun juga sampai saat ini masih cukup.
Melawan virus COVID-19 termasuk.
Mutasi-mutasinya. Karena kita
Tahu setidaknya ada tiga.
Virus yang menjadi perhatian.
Dari WHO karena mutasi mutasinya.
itu yaitu selain b satu ratus tujuh belas
Dan P1 ya. Ya, kalau dari
Segi bagaimana kita melakukan.
Vaksinasi itu sendiri. Data.
Dalam hal ini kan penting kan.
Siapa dan juga tadi.
Testingnya dan juga mengetahui.
Mungkin yang sudah divaksin.
Dan yang masih belum divaksin atau yang
Belum divaksin kedua kalinya. Ini.
Bagaimana situasi data kita.
Dan apakah ini semuanya.
Belum akurat, tapi sekarang harusnya.
Semua sudah terintegrasikan.
Jadi kalau kita berbicara data.
Ya, mungkin yang masih menyisakan.
Ini adalah data tiga.
Di awal pandemi ya tadi seperti dokter.
Sony sampaikan kan, kita semua hampir.
Kita tidak siap ya. Tapi untuk
Vaksinasi ini karena memang.
Kita sudah belajar dengan apa.
Yang terjadi di awal tentang data ini.
Kita menggunakan satu platform data.
Akan digunakan satu untuk
Vaksinasi program pemerintah maupun.
Nah, diharapkan tentunya data ini.
Jelas bisa memonitor siapa yang.
Mendapatkan dosis pertama, dosis kedua.
Bahkan juga ini.
Terintegrasi dengan sistem logistiknya.
Jadi kita bisa pastikan.
Berapa ketersediaan logistik.
Yang ada saat.
Secara real time ya tentunya untuk melihat.
Apakah nanti kapan kita harus.
Segera melakukan distribusi.
Data ini bisa digunakan sebenarnya kan untuk.
Nanti diintegrasikan atau?
Masih agak repot atau sulit?
Ya, nanti untuk ke depan.
Mungkin nanti kita akan bisa mencocokkan karena.
Basis daripada data ini adalah.
Nomor induk kependudukan dan tentunya.
Dengan basis yang sama ini.
Akan mudah juga untuk mengintegrasikan.
Dengan data 3T.
Baik, terima kasih banyak. Mungkin sebelum berpisah.
Saya minta satu kalimat.
Himbauan ataupun kira-kira.
Apa dengan walaupun kita sekarang.
Apa yang harus terus diingat?
Tentu kami sangat.
Berterima kasih atas nama.
Satgas Penanganan COVID-19.
Dan juga pemerintah berterima kasih pada masyarakat.
Karena dukungan masyarakat itu.
Luar biasa. Mereka bisa.
Patuh terhadap 3M.
Tanpa protes tadi yang disampaikan oleh.
Penerapan PPKM PSBB juga nggak pernah.
Demo kan kita ya. Artinya.
Masyarakat kita betul-betul mendukung.
Tetapi kita harus ingat bahwa pandemi masih.
Ada, pandemi belum berakhir.
Walaupun program vaksinasi.
Ini sudah mulai berjalan.
Tetapi jangan lupa bahwa kepatuhan.
Memakai masker, menjaga jarak.
Dan menghindari kerumunan serta mencuci tangan.
Harus tetap dilakukan.
Sampai kita mencapai.
Kondisi yang namanya herd immunity.
Mudah-mudahan lebih cepat lagi kita bisa.
Mencapai kondisi itu.
Dokter Nadia, mungkin pesan berkaitan apalagi dengan
Jadi kami tentunya menghimbau masyarakat ya.
Dijamin mutu dan keamanan oleh pemerintah.
Jadi jangan ragu.
Untuk divaksin dan siap vaksin.
Untuk kita bisa siap vaksin.
Kita harus tetap menerapkan protokol.
Kesehatan. Dan tentunya.
Setelah vaksinasi kita tahu.
Bahwa adanya mutasi virus.
Dan kondisi pandemi yang masih terjadi.
Protokol kesehatan harus.
Dr. Nadia, Dr. Sony, terima kasih banyak ya.
Demikian insight kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan.
Tayangan ini di cnnindonesia.com.
Dan tentu saja di YouTube.
Jangan lupa juga tadi pesan 3M ya.
Rajin cuci tangan.
Pakai masker, hindari kerumunan.
Dan kalau siap untuk divaksin.
Karena kita ingin menciptakan.